Sementara itu, anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, Joko Santoso, sudah hampir pasti menjadi ketua tim pemenangan Prabowo Sandiaga.
Joko Santoso sudah mengantongi restu PAN untuk menjadi ketua tim sukses.
Hal tersebut disampaikan Joko Santoso hari Jumat usai menghadiri upacara peringatan kemerdekaan Republik Indonesia ke-73.
Bersama Prabowo Sandiaga di Universitas Bung Karno, Jakarta Pusat.
Joko mengaku ditunjuk langsung oleh Prabowo untuk menjadi ketua tim sukses.
Joko mengakui masih perlu ada diskusi lebih lanjut dengan PKS dan Demokrat mengenai nama ketua tim dan struktur tim ses.
Rencananya struktur tim pemenangan akan diumumkan Senin mendatang.
Ini baru digodok, Senin baru mungkin kita samakan dengan Demokrat sama PKS. Dengan PAN udah kita ini udah berdua ini udah rumuskan, dihaluskan. Nanti ini kan libur ya. Nanti libur Sabtu 17 Agustus, 18 Agustus Minggu, Senin lah kita.
bersama prabowo sandiaga di universitas bung karno jakarta pusat